Ini aku tarikin bangkunya.
Eh, pesen, pesen, pesen, pesen, pesen.
Menunya enak-enak.
Ayo pesan, pesan, pesan.
Pasti kamu belum sarapan kan?
Kenapa sih Ger mesti di sini Ger belajarnya?
Kenapa nggak di taman kampus kayak biasa aja?
Tadi gue belum sempat sarapan di rumah.
Jadi gue pikir nggak ada salahnya kan.
Kalau kita belajar sambil kita makan.
Ya kan biar enak gitu suasananya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Emang bener sah si Selby ditolak mentah-mentah sama Dahlan?
Saya barusan dari rumahnya.
Pasti malu banget tuh.
Pas denger si Dahlan bilang gak suka sama dia.
Di rumahnya tuh rame banget tuh ibu.
Saya datang ke rumahnya.
Eh, dia ngamuk, Bu.
Kesian si Selby ya.
Iya, soalnya si Selby narsis banget sih orangnya.
Ngerasa dia tuh kalau si Dahlan tuh udah mau buat dijodohin sama dia.
Eh, tahu-taunya si Dahlannya nolak.
Ih, kasihan deh lu.
Pak Haji Mansur juga sih.
Pede banget ya.
Ya, saya juga kagak tahu sih.
Ya mungkin si Dahlan ada alasannya.
Dia nolak Selby.
Ya mungkin dia punya cewek lain kali.
Hah? Cewek lain?
Maksudnya siapa, Pok?
Ya siapa lagi kalau bukan saya.
Lu kegeeran juga sama ke Selby.
Udah deh, jangan ngimpi.
Kalau lo ditolak juga.
Lu bisa-bisa lebih parah dari Selby.
Oh, enggak juga sih.
lu udah gak ngaji
Wainun batal dong jadi keluarga sama Pak Haji Mansur.
Bakal jadi musuh lagi dong, Pok.
Maksudnya kan si Selby kan gak jadi itu masih Dahlan.
Berarti kan si Selby yang udah baikan sama Pak Ainun.
Jadi musuhan lagi.
Iya, Pak Ainun, parahnya si Selby stres berat.
Stres bagaimana, Pok?
Ayo ke rumahnya.
Waalaikumsalam. Pak Haji.
Owi ada di rumah?
Bang Mawi udah pergi, Pak Haji.
Udah keluar deh.
Dahlan ada di rumahnya?
Aye kagak tahu, Pak Haji.
Coba aja Pak Haji ke rumahnya.
Yaudah kalau gitu gua ke rumahnya.
Karena gara-gara kejadian semalam.
Babe gue pengen ngajar mereka berdua nih.
Kalau abang udah kelar urusannya, abang cepet-cepet pulang ya.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Si Dahlan ada di dalam kagak?
Tadi ambo lihat sudah berangkat ke kantor, Pak Haji.
Ado perlu apo ye?
Enggak, gua ada perlu aja sama dia.
Nih, dia tahu nih.
Waktu si Dahlan teriak-teriak bilang kagak demen sama si Selby, dia denger.
Lo denger kan ya?
Iya, Ambo dengar tapi.
Tapi ngomongnya di depan orang banyak kan ya?
Ah, bukan dia aja yang tahu, orangnya banyak yang denger.
Ya udah kalau begitu gue mesti ketemuin si Dahlan.
Gue harus clearin masalah ini.
Apa ada yang bisa ambo bantu, Pak Haji?
Enggak usah, enggak usah. Terima kasih, makasih.
Ya udah kalau gitu gue jalan dulu ya.
Pak Haji pasti sudah kemakan omongan Bang Dhani.
Ini panitia pembangunan madrasahnya bakal dibubarin sama babe gue.
Mungkin Pak Haji seperti itu.
Tapi kalau dia tersinggung bisa jadi.
Ini aku tarikin bangkunya.
Duduk, duduk, duduk.
Pesan, pesan, pesan, pesan.
Ayo pesan, pesan, pesan, pesan.
Pasti kamu belum sarapan kan?
Kenapa sih Ger mesti di sini Ger belajarnya?
Kenapa nggak di taman kampus kayak biasa aja?
Tadi gue belum sempat sarapan di rumah.
Jadi gue pikir nggak ada salahnya kan kalau kita belajar sambil kita makan.
Ya kan biar enak gitu suasananya.
Lo tuh manja banget ya, Gin.
Emang nggak bisa kalau belajar nggak pakai sarapan dulu?
Ya nggak enak lah.
Alia, kalau perut kosong mana
Enak, gak bisa konsentrasi, ya kan?
Ya udahlah, terserah lo. Nih.
Yang penting sekarang kita belajar, lo sambil sarapan.
Karena gue buru-buru, gue masih ada kerjaan yang lain.
Tapi ada yang mau gue tanya sama lo, Al.
Bukan itu, Al.
Terus apa dong?
Ger, yang bener dong. Serius lu mau nanya apaan?
Kan cuma itu materi yang udah kita pelajarin kemarin.
Yang mau gue tanya, perasaan lo ke gue, Al.
Gue tau banget lo selama ini juga paham kan.
Kalau gue itu bener-bener sayang.
Ingat ya, Ger, kita ke sini tuh mau belajar.
Gue harus ungkapkan.
Dan baru kali ini kan kita bisa berduaan.
Udah, gue balik aja.
Jawab pertanyaan gue.
Lepas tangan gue gitu.
Jawab dulu.
Jadi kayak gini kan, lo tuh nyari alasan.
Lo juga ngancam gue supaya gue ngajarin lo les.
sebenarnya karena lo mau ngatur waktu supaya lo bisa nembak gue
Lo tuh keterlaluan tau gak sih, Ger?
Al, jangan berpikiran jelek dong sama gue, Al.
Gue tuh beneran sayang sama lo, gue pengen mengungkapkan rasa itu.
Dan baru kali ini kan kita bisa berduaan.
Selama ini kan lu selalu menghindar kalau misalnya ketemu gue, Al.
Nah, udah.
Ini terakhir kalinya gue ngajarin lo les ya, Ger.
Gue gak bakal mau ngajarin lo lagi.
Dan denger ya, soal utang gue sama lo, gue bakal bayar secepatnya.
Al, bukan itu maksudnya, Al.
Jawab dulu pertanyaan gue, Al.
Lo mau jadi pacar gue kan, Al?
Ya itu pertanyaan gue tadi.
Kalaupun di dunia ini cuma tinggal lo cowoknya.
Jangan gitu dong.
Al, Al, tunggu dong, Al.
Ih, perempuan susah banget ya.
Bang, ada yang mau ambo sampaikan sama abang.
Ada apa, Andi?
Sepertinya Pak Haji marah sama Bang Dahlan dan juga Bang Mawi.
Karena peristiwa semalam.
Kata Bang Mardani.
Kemungkinan panitia wakaf akan dibubarkan.
Cuma karena masalah itu aja Pak Haji mau membubarkan panitia wakaf.
Abang mesti telepon Pak Haji.
Ya, saya akan coba telepon Pak Haji.
Si Selby kagak dimakan nih.
Cel, ini makanannya nih, Cel.
Kok gak lu makan?
Sel, buka dong, Sel.
Lu harus makan.
Cel, kalau lu gak makan terus sakit.
Babe juga yang susah saya.
Sampai jumpa.